Inilah upaya warga RT 08 Kelurahan Pelita Samarinda Ilir, Kalimantan Timur.
Untuk menangkap ular sanca di salah satu rumah warga.
Ular sanca dengan panjang kurang lebih 3,5 meter ini pun akhirnya dapat ditangkap.
Misradi, pemilik rumah yang juga ketua RT 02.
Mengaku tidak mengetahui datangnya ular ini ke rumahnya.
Ia menduga ular ini telah berada cukup lama di rumahnya.
Kira-kira dari mana Pak ularnya?
Kita nggak tahu itu.
Sementara itu tertutup rapat.
Mungkin ya mulai kecil itu kejadiannya.
Untuk penanganan lebih lanjut.
Ular sanca dengan berat yang diperkirakan lebih dari 50 kg ini.
Langsung dipindahkan ke Kebun Raya Samarinda.